Memasuki era kenormalan baru, ada sejumlah aturan ketat yang harus dipatuhi.
Guna memutus mata rantai penyebaran COVID-19.
Kementerian Perhubungan Republik Indonesia mengatur petunjuk teknis penyelenggaraan transportasi darat.
Dalam Surat Edaran Nomor 11 Tahun 2020.
Pembatasan kapasitas penumpang ini berdampak pada jasa transportasi umum.
Salah satunya bus non-ekonomi antar kota antar provinsi atau AKAP.
Seperti yang dialami pengusaha otobus di Sidoarjo ini.
Dalam kondisi normal, usaha bus miliknya bisa menjalankan hingga 50 armada dalam sehari.
Namun sejak era kenormalan baru ini hanya ada dua armada saja yang beroperasi.
Itu pun dengan penumpang yang sangat minim.
Sehingga perusahaan terpaksa menaikkan tarif untuk meminimalisir kerugian.
Untuk perjalanan Surabaya-Malang.
Sementara dari Surabaya dan Pasar,
Malang yang biasanya tarif atas itu 30, itu kita naikkan jadi 50.000. Alasan tarif 50.000 itu kita ambil karena di dalam bis kita physical distancing.
Kenaikan itu sejak kemarin dibuka PSBB.
Sudah diizinkan untuk kita beroperasi.
Itu langsung kita sepakat dengan teman-teman.
Terus kondisi penumpang sekarang, waduh, sangat jauh dari harapan.
Karena mungkin ya penumpang ya masih takut-takut untuk bepergian.
Terus ada juga mereka dibebani dengan persyaratan-persyaratan.
Untuk yang keluar pulau itu harus ada rapid test atau segala macam itu.
Sementara itu, Wakil Ketua Organda Jawa Timur mengungkapkan bahwa dalam kondisi tatanan baru ini,
Protokol kesehatan lebih diutamakan.
Kenaikan tarif bus non-ekonomi ini merupakan konsekuensi agar pengusaha otobus tidak terlalu merugi.
Sebetulnya kami berat hati untuk menaikkan.
Tapi karena dengan adanya protokol kesehatan COVID yang harus ada physical distancing, jaga jarak itu.
Mau tidak mau kita harus naikkan tarif karena pembatasan jumlah penumpang.
Tapi terus terang aja, ini kondisinya masih belum bisa dikatakan kembali normal.
masih belum bisa dikatakan kembali normal
Jumlah penumpangnya juga tidak selalu full.
Misalnya seat kami isinya 40, maksimal terisi kan 20 orang.
Paling terisi hanya 15, malah 10 orang itu.
Hanya itu aja.
Jadi teman-teman berusaha untuk tetap ya memperkenalkan, meyakinkan ke masyarakat bahwa kami.
Angkutan umum sudah mulai beroperasi, tetap melaksanakan aturan protokol COVID.
Tarif bus non-ekonomi antar kota antar provinsi tidak diatur oleh pemerintah.
Tarif ini mutlak diatur oleh masing-masing pengusaha bus disesuaikan dengan trayek perjalanan. Gia Clarissa, Andreas Wicaksono,